Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi belum memastikan apakah akan tetap menerapkan tambahan cuti bersama selama 3 hari di Hari Raya Idul Fitri nanti.
Kemenpan RB bersama Kementerian Perekonomian dan kementerian lainnya masih menghitung dampak dari tambahan libur tersebut.
Tambahan cuti bersama itu dipastikan memiliki dampak secara ekonomi. Dari sisi pengusaha, tambahan libur tentu bisa berakibat kurang baik.
Namun dari sisi konsumsi diperkirakan akan meningkat selama berlangsungnya cuti bersama itu.
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara mengaku akan secepatnya mengambil keputusan terkait tambahan cuti bersama setelah mengkaji berbagai masukan dari lembaga dan kementerian lainnya.
Jadi hanya mendiskusikan itu aja.
Tapi bakal dipotong nggak itu cutinya?
Belum, belum, belum ada keputusan tadi.
Jadi hanya baru diskusi tentang dampak ekonomi.
Dampak ekonomi dengan penambahan cuti bersama 3 hari.
Tadi kan ada perdagangan, ada.
Menko Ekuin, ada Menteri Perindustrian dari perwakilannya.
Sekarang lagi dirumuskan.
Ya kan masukan-masukan ya, kan banyak masukan-masukan.
Masukan-masukan itu kan harus ditanggapi.
masukan masukan itu kan harus ditanggapi